Perempuan ini terus menangis saat dibujuk Satgas COVID-19 Kecamatan.
Panji, Situbondo, Jawa Timur agar melakukan isolasi mandiri. Ia kemudian berteriak.
Mengaku dirinya tidak terpapar COVID-19. Sejumlah anggota Koramil dan Puskesmas
Sempat kewalahan saat meminta perempuan ini agar tidak nekat pergi ke Jember.
Dengan berpakaian APD lengkap, petugas puskesmas langsung menggendong sang perempuan, kemudian.
Menaikkannya ke dalam ambulans. Berdasarkan hasil tes antigen, perempuan bernama Dewi
Ini dinyatakan positif COVID-19. Sebelumnya, dirinya melakukan kontak erat dengan pasien.
COVID-19 lainnya. Tanpa demam, tidak ada demam. Namanya memberikan suatu edukasi terkait dengan isoman. Dan isoman itu kemudian dia istilahnya.
Menolak, dia tidak mengakui adanya positif. Akhirnya.
Evakuasi. Akhirnya kita evakuasi, kita lakukan.

Di Jombang, Jawa Timur, pasien suspek COVID-19 kabur dari ruang isolasi Rumah Sakit Umum.
Daerah Ploso dengan kondisi jarum dan selang infus masih
Menempel di lengannya. Pasien kabur karena tak ingin menjalani perawatan di ruang isolasi.
Direktur RSUD Ploso Iskandar Zulkarnain membenarkan adanya pasien yang melarikan diri.
Pasien merupakan rujukan dari Puskesmas di Kecamatan Sumobito yang didiagnosis COVID-19.
Dengan komorbid diabetes serta muntah-muntah. Rutin.

jurnal pemimpin b dua di kecamatan sumobito yang menjeluruh untuk pasien pasien yang di rawat kota
Diawasi petugas medis.
Bogor, Jawa Barat, lebih dari 100 warga Senin siang dinyatakan positif COVID-19.
Yang diduga terpapar dari satu keluarga yang tengah melakukan isolasi mandiri.
Di tengah isoman, salah satu anggota keluarga tetap keluyuran dan mengunjungi warung di sekitar permukiman.
Warga Kompleks Geria Katulampa Kota Bogor kemudian menjalani tes PCR massal.
Karena mendadak banyak warga yang sakit.
Sebelumnya, pihak puskesmas mendapati lebih dari 84 warga terinfeksi COVID-19.
Hal yang dilakukan itu harusnya di undangan itu 45, yang hadir 35.
Sebagian tidak hadir dengan alasan masing-masing, ada yang menolak.
Kebanyakan di sini memang begitu pas ketahuan, mereka nggak mau lapor.
Kesulitan kita di situ.
Griya Katulampa, terakhir saya mendapatkan informasi 92 orang warga.
Tetapi dari hasil swab tadi saya belum lihat ya.
Tetapi tadi saya sudah komunikasi dengan Kadinkes.
Sebagian akan kita mobilisasi ke pusat isolasi di BPKP Ciawi.
Kini lebih dari 100 warga Kompleks Griya Katulampa dinyatakan positif COVID-19 oleh Dinas Kesehatan.
Masih menunggu hasil tes PCR.
Isolasi mandiri membuat seorang ibu rumah tangga di Kabupaten Klaten, Jawa Tengah menjadi depresi.
Korban ditemukan suaminya tewas di dalam sumur pada Senin siang.
Warga menyebutkan suami korban sempat melihat istrinya duduk termenung sebelum kemudian masuk ke dalam sumur.
Tak berselang lama, sang suami meninggal.
Diduga karena terkena serangan jantung.
Petugas kesehatan sempat memberikan pertolongan, namun nyawanya tidak tertolong.
Jadi terus bapak itu teriak-teriak kan nggak ada yang berani dekat karena posisi pasien COVID.
Terus ada salah satu nelpon saya.
Kedalaman sumur 25 meter membuat proses evakuasi sulit dilakukan.
Terlebih, tim SAR harus menggunakan protokol kesehatan ketat.
Selanjutnya, kedua korban yang merupakan pasangan suami
Istri langsung dimakamkan menggunakan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.